Pamit ke mana kamu teh? Baru sampai Jakarta, mau balik lagi ke Bandung? Eh, bukan begitu, Sarung.
Saya teh mau nganterin oleh-oleh itu buat Neng Sri. Ya, kali aja Neng Sri teh atoheun dibawain peuyeum Bandung.
Jadi cewek-cewek nggak seberapa ini jomblo, ngenes pula.
Kerjaannya cuma ngerebut pacar orang doang. Udah susah-susah tapi tetep.
Aduh, kalian semua tuh bisa diem gak sih pada cempreng.
Oke, mendingan kalian semua balik aja deh ya ke perkumpulan kalian.
Jomblo yang sedih itu sana. Oke? Terus inget.
Yang deketin Boy lagi. Ngerti? Oke?
Ya, buktinya aja Boy nolak lo kan, Jo? Terus dia nolak lo untuk siapa ya kok?
Gue agak lupa. Iya, Reva. Nah, gue ngerti lah kenapa dia milih Reva. Reva tuh cantik.
Lucu, baik gitu ya. Dibandingin lo. Dia udah ditolak boy ya. Dia udah ditolak boy ya. Iyalah, enggak seberapa ini.
Pasti ditolak. Jel, udah yuk cabut aja yuk ah. Iya, pergi aja. Mendingan. Abang juga jomblo nih. Bisa kali dari kalian bertiga yang
Mana aja deh. Gua like tuh, Bang. Ih, ew, mana mau gue sama orang kayak lo. Standar, lebih dari standar. Dan asal lo tahu ya,
Mending gue Jonas tapi ada yang ngejar-ngejar daripada pacaran sama King Kong. Bye. Mendingan jomblo sampai tua. Dadah. Ih, udah mending kita pergi aja daripada.
Kita thanksin sini. Iya udah saya pergi. Apaan tuh jelek banget. Makan lagi yuk, makan lagi, makan lagi. Lain mana? Gak ada yang mau latihan.
Maaf Sensei, tadi aku sama Vivi habis ketemu Sarah yang pindah ke perguruan Macan Putih.
Kita pengen tahu alasan dia kenapa pindah dari sini.
terus dia alesan ya
Pindah ke perguruan Macan Putih karena di sana ada Boy yang udah punya nama besar dan.
Gua gak nyangka. Ternyata kejuaraan MMA pengaruhnya sangat besar. Terus kamu harus gimana?
Sensei. Kita tetap latihan kayak biasa aja. Kalian pemanasan dulu dan habis itu kita latihan. Siap.
Walaupun cuma kita bertiga, yang penting kita nggak boleh patah semangat. Dan tetap giat latihannya. Oke? Pemanasan dulu ya.
Halo Ref. Halo Boy, kamu lagi di mana? Ini aku lagi di jalan buat balik lagi ke warung Babe.
Oh iya, Ref, tadi gimana? Untung ya tadi kamu gak ikut loh. Beneran.
Deh. Tapi aku tuh tadi bener-bener lagi marah banget sama aku.
Loh, kok bisa? Alasannya apa? Jadi waktu itu kan aku lagi ngobrol sama istri muda papi aku.
Ternyata istri muda papi aku tuh malah ngerekam obrolan aku sama dia. Dan istri muda papi aku tuh.
Emang nyolot-nyolot gitu sama aku. Ya makanya aku juga sempet-sempet bingung sih, karena awalnya dia.
Nyolot-nyolot terus tiba-tiba dia kayak sok-sok baik, sok-sok sedih, sok tertindas. Ternyata dia.
Ngerekam, terus dia sengaja kasih denger ke papi supaya kesannya aku tuh yang.
Selama ini neken-neken dia, aku yang selama ini kayak jahat sama dia. Parah banget kan?
Ya ampun, Rev. Kamu yang sabar ya. Rev, mendingan kamu harus belajar nenangin diri kamu. Kalau misalnya
Kamu kesel terus, masalahnya nanti bakalan ribet. Ya, kamu percaya sama aku, kamu tenangin diri kamu.
Dulu, baru nanti kamu ngomong baik-baik sama papi kamu ya. Iya.

terima kasih ya
Sekarang kamu mau ke mana?
Ini aku lagi di taksi.
Lagi perjalanan mau pulang ke rumah.
Ingat, kamu jangan kebawa emosi, sayang.
Iya, ya udah, hati-hati.
Gara-gara sinetron kacrut.
I jadi inget story.
Ayah masih
Sedih amat ya.
Kasian ya mama.
Mama pasti udah haus kasih sayang banget.
Secara mama udah lama ditinggal papa.
Ih, walaupun gue gak mau punya bapak tiri bule.
Gak tega.
Mama please deh, Ma.
Seandainya kalau si mama sekarang.
Eh, bukan pacar.
Nikah nih sama si Budrong itu, Ma.
Keluarga kita yang ningrat.
Yang katanya mamanya darah birunya.
Kental kental kental banget, Ma.
Bukan darah biru lagi.
Kere kita mah.
Berisik banget sih Meli.
Ah, udah jangan ngajarin mama.
Aduh Mama, bener dong katanya Meli.
Makanya mama sering-sering dong.
Baca-baca buku sastra.
Buka-buka yang namanya internet.
Terus baca-baca buku lain gitu deh.
Jangan banyak bacot, Meli.
Nggak ngeliat apa mama lagi sedih begini?
Saya tahu.

Mama, susah banget.
Banget sih dibilangin.
Yang susah dibilang sama I.
Meli nurunnya dari mama bandelnya.
Kayak gitu, mah.
Berisik banget sih jadi orang.
Nangis aja itu jadi nggak serius nih.
Udah kali ya, daripada berantem mulu.
Ini anak sama ibu padahal sama-sama aja.
Pasangan-pasangannya juga gak ada yang bener.
Ke mall yuk.
Lah, ini ide dari mana sih?
Gak ngeliat apa face I lagi begini?
I lagi sedih-sedih.

Suruh ke mall.
Justru karena face you lagi kayak gitu.
Mending kita pergi ke mall.
Siapa tahu di sana ketemu budrong-budrong baru.
Yang gak kere.
Yang lebih bermutu.
Yang punya duit.
Ya kan itu cara terampuh buat bikin face you.
Kelihatan lebih hits lagi.
Ayo kita ke mall apa?
Siapa tahu you juga dapet jodoh kan di mall.
Ya, berondong-berondong gak apa-apa dah.
Tertarik. Gue udah ngomong-ngomong aja. Yuk buruan. Ah.
Daripada jomblo seumur hidup.
Gak mau kan jomblo mulu.
Lumayan dah, berondong kaya.
Alhamdulillah akhirnya sampai juga.
Alhamdulillah. Sampai juga. Ulah Ray, aku langsung pamit aja ya.
Oh, nggak istirahat dulu sebentar?
Mau mampir dulu ke warungnya Babe, mau ngasih oleh-oleh buat anak-anak.
Ya, padahal aku juga pengen ke sana.
Jangan, kamu kan masih capek, kamu kan habis selesai balapan, mending banyakin istirahat aja di rumah. Ya.
Iya deh. Bah, pamit, Bah. Assalamualaikum. Oh ya, ya udah bagus lah. Abah. Waalaikumsalam. Ayo, Om, pamit, Om. Ya.
Bah, saya juga sama ya, mau pamit. Eh, Sarding, pamit ke mana kamu teh? Baru sampai Jakarta.
Mau balik lagi ke Bandung? Eh, bukan begitu, Sarung. Saya teh mau nganterin oleh-oleh itu buat Neng Sri.
Kali aja Neng Sri teh atoheun dibawain peuyeum Bandung. Pengkhianat. Oh, sok atuh sok. Kumaha Kayaknya berondongnya.
Nya. Bah, ngomong-ngomong kita melepas jomblo kapan, Bah? Wah, kalau itu mah susah. Karena kamu udah salah.
Satu udah joten. Joten apa? Jadi jomblonya sudah dipatenkan itu di kementerian. Susah.
Ah, Bebep, kamu ini apaan sih?
Bebep gitu aja ngambek.
Maaf Bebep, aku kan nggak tahu.
Kamu kenapa nelpon aku?
Aku kangen, Bebep. Kangen banget sama kamu.
Beb, aku juga kangen sama kamu.